Di kampus pasti lu akan bertemu dengan banyak teman baru yang kelak akan menjadi orang hebat.
Dan siapa tahu akan menjadi koneksi dalam karir lu nanti.
Ya, setidaknya seorang teman akan selalu membantu lu, ngedukung lu, nyemangatin lu dalam mencari jati diri lu.

Kedai kopi gitu. Kira-kira lu bisa atau enggak nih?
Ini Mas, produknya knalpot.
Gue pengen lo bisa bantu gue nih untuk bikin logonya. Gue mau minta tolong kalian bikinin logonya.
Kadang jalan hidup lu gak sesuai dengan kemauan lu.
Bahkan, lu udah gak tahu arti teman itu apa.
Mereka lebih mementingkan diri sendiri.
Tanpa peduli apa yang terjadi di lingkungannya.
Ini yang disebut friend with benefit. Untuk uang kosan gimana ya?
Ada, penasaran.

Gue ikut berkontribusi dalam langkah mereka menjadi orang sukses.

Gue mulai bosan dengan pola yang seperti ini terus-menerus.
Gue butuh uang agar gue bisa bertahan hidup.
Bahkan lo bisa nyampe 1 juta per hari, dan itu masih minimal.
Bahkan ya, kalau klien lu suka sama desain-desain lu,
Lo bisa dijadiin desainer tetap mereka.
Gue yakin kok sama desain-desain lu.
Kehidupan gua berubah drastis berkat situs marketplace freelancer ini.
Dari beberapa website ini, gue bisa dapat banyak pekerjaan.
Banyak pilihan pekerjaan yang bisa gue dapat dari website-website ini. Dari kampus apa ini? Pendistribusian.
Ekonomi digital memang paling cocok untuk anak muda seperti gua ini. Tapi dikit lagi lah ya habis ini juga. Ya.
Gue nggak perlu lagi ngambil banyak proyekan dari teman-teman gue.
Cuman mereka juga paham bahwa gua bukan hanya menjual sebuah produk.
Tetapi gue juga harus menjual diri gue.
Gue akan tetap bantu mereka kalau misalnya mereka memang perlu desain gue.